Demonstrasi hingga saat ini masih terus terjadi di berbagai wilayah di Amerika Serikat.
Akibat tewasnya George Floyd oleh seorang anggota polisi setempat.
Apa sebenarnya yang menyebabkan sebagian warga Amerika begitu marah akibat kejadian itu?
Dan apakah aksi rasisme yang belakangan ini muncul di permukaan memang masih terus terjadi?
Untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami Syamsi Ali.
Director of Jamaica Muslim Center, warga negara Indonesia yang bermukim di New York, Amerika Serikat.
Assalamualaikum, selamat malam Pak Samsi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya.
Pak Samsi, terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia malam ini.
Kita masih terus menyoroti bagaimana kemudian kasus George Floyd ini.
Sehingga kemudian merembet ke aksi demonstrasi hingga penjarahan.
Masih terjadi di beberapa wilayah Amerika begitu Pak ya?
Sudah hampir lewat dari 30 negara, ya, 30 bagian wilayah yang berdemonstrasi.
Sebenarnya apa yang mendasari mereka sehingga kemudian aksi ini semakin meluas, Pak Samsi?
Ya, jadi ada beberapa penyebab penting ya.
Yang pertama memang ini sudah merupakan bara dalam sekam yang cukup lama.
Karena adanya ketidakadilan dan juga rasisme yang masih sangat dalam di Amerika Serikat.
Kita tahu bahwa rasisme ini bukan barang baru di Amerika.
Ini merupakan, ada yang mengistilahkan sebagai dosa dosa.
Yang memang dalam sejarahnya terlalu rasisme yang tinggi.
Kalau kita lihat misalnya perjalanan negeri ini dari ketika orang Eropa pertama datang.
Kemudian memarginalkan Native American.
Lalu kemudian datanglah para budak yang dibawa budak ke Amerika dari Afrika.
Kemudian mereka dimarginalkan.
Dan itu terus menerus terjadi secara sistematis, bahkan secara sistemik ya.
Memang ada pernah seorang presiden dari kalangan Afro-American.
Kebetulan Barack Obama itu bapaknya orang Kenya.
Ibunya orang Irlandia.
Jadi beliau sebenarnya half Afro American.
Nah, ini juga tidak mengobatin.
Kenapa tidak mengobatin?
Karena memang masih ada rasa yang begitu dalam.
Rasa rasisme ini di kalangan orang-orang putih di Amerika.
Maka mereka marah sebenarnya.
Naiknya Donald Trump ini, terpilihnya Donald Trump.
Sebenarnya tanpa disadari oleh banyak orang.
Ini merupakan juga balas dendam atas terpilihnya Barack Obama.
Bisa seorang Afro American minoritas menjadi seorang presiden di Amerika.
Maka begitu.
Donald Trump naik, Donald Trump berusaha untuk membalik semua kebijakan Donald Trump, ada Barack Obama.
Termasuk misalnya Obamacare itu akan dihapuskan.
Kemudian hubungan diplomatik dengan Kuba juga dihapuskan.
Jadi kalau saya ingin kembali kepada pertanyaan tadi.
Jawabannya adalah karena ini adalah bara dalam sekam yang sudah cukup lama.
Dan begitu mendapat pemicu pasti akan berkobar lagi, akan naik lagi.
Tentu ya yang pertama.
Yang kedua adalah karena memang sejak terpilihnya Donald Trump ini.
Terjadi kekerasan-kekerasan dan marginalisasi kepada mereka yang minoritas.
Ya, termasuk Afro-American, Hispanic, dan termasuk juga kelompok Muslim.
Ya, ini satu-satunya presiden yang tidak mengucapkan ucapan selamat Ramadan.
Dan ucapan Idul Fitri kepada masyarakat Muslim kan.
Nah, ini satu indikasi saja bahwa.
Betapa Donald Trump ini tidak sensitif kepada warga masyarakat Amerika yang lain selain dari orang putih.
Meningginya white supremacy misalnya.
Tidak juga bisa dilepaskan daripada karakter dari seorang Presiden Donald Trump ini.
Kalau orang-orang Amerika.
Sekarang ini marah.
Walaupun tentu kita tidak mendukung adanya penjarahan.
looting dan sebagainya.
Kekerasan-kekerasan ya, kita tidak harapkan itu.
Maka dalam bahasa Martin Luther,
Itu diistilahkan sebagai
Suara-suara yang tidak didengarkan.
Kira-kira karena tidak didengarkan.
Maka diekspresikan dengan cara-cara yang sesungguhnya berlawanan dengan hukum.
Dan oleh sebab itu mudah-mudahan ini menjadi pelajaran bagi semua di Amerika.
Khususnya bagi mereka yang berada di posisi pemerintahan.
Bahwa ada orang yang tidak puas.
kalau menurut anda
Isu rasisme ini di Amerika sendiri ini.
Masih jadi isu sentral.
Ada kemudian tudingan.
Ada unsur politiknya juga di sini.
Sebenarnya mereka melihat.
Apa namanya, isu seperti ini.
Bagaimana antara satu ras dengan yang
Ras yang lain ini melihat isu rasis ini.
Apa penilaian mereka?
Kalau berbicara tentang politisasi ya pasti akan terjadi lah.
Ada orang-orang yang biasa mengail keuntungan di air keruh.
Saya memang melihat ada genuine racism.
Rasisme yang memang bersifat.
Memang begitu keadaannya.
Bahwa ada semacam marginalisasi kepada masyarakat tertentu.
Dalam hal ini minoritas.
Agar mereka tetap menjadi lemah.
Kalau kita misalnya jalan-jalan di kota

walaupun pusat kota dunia
Itu ada tiga tempat.
Downtown itu banyakkan perkantoran-perkantoran pemerintahan ya.
Gedung-gedung yang megah.
Di Midtown itu apartemen orang-orang yang kaya.
Banyak Hollywood yang membeli apartemen di Central Park dan sebagainya.
Kalau kita ke uptown,
Karena kebanyakan Afro American.
Banyak orang hitam.
Bronx misalnya, Bronx atau Harlem.
Nah, pertanyaannya kok bisa terjadi seperti itu?
Dalam sebuah kampung atau kota kecil.
Ada perbedaan pembangunan gitu.
Ini kan sebenarnya rasisme yang bersifat sistem ini.
Sistemik sifatnya.
Jadi saya kira ini merupakan.
Orang Amerika juga paham bahwa pasti ada rasisme yang terjadi.
Dan mereka akan sikapi seperti inilah.
Artinya kemudian jurang antara persoalan ekonomi antara Afro Amerika dengan.
Ras kulit putih ini masih ada begitu ya di sana, Pak?
Pak Samsi ya?
Bahkan ketika terjadi pandemi COVID-19 ini,
Kebanyakan yang meninggal itu dari kalangan Afro American.
Karena asuransi kesehatan yang tidak memadai.
Kemudian rumah-rumah sakit yang mewah itu ada pada tempat-tempat tertentu.
Nah, ini kan menandakan semua memang ada rasisme yang terjadi.
Apalagi didukung oleh.
Seolah-olah ada rasisme yang didukung oleh kekuasaan gitu loh.
Semakin marahlah masyarakat yang berada pada kelompok-kelompok tersebut.
Maka ketika ada kekerasan kepada kelompok.
Orang tertentu, misalnya pembunuhan George Floyd di Minnesota.
Maka bangkitlah mereka ini.
Dan harus kita sadari bahwa.
Yang marah ini bukan cuma masyarakat hitam saja.
Tapi juga kelompok-kelompok yang masih sadar ya.
Termasuk orang-orang putih sendiri.
Banyak orang-orang putih yang bergabung dengan orang-orang hitam.
Mengekspresikan ketidakpuasan dengan pemerintahan sekarang ini.
Oke, Pak Samsi, dengan kondisi pandemi sekarang,
Aksi demonstrasi juga semakin meluas.
Kasus COVID-19 juga kita tahu bahwa.
Amerika juga dari hari ke hari juga masih tinggi begitu.
Humas atau komunikasi antara pemerintah.
Dan meletakkan kepercayaan masyarakat terhadap pemerintah.
Dengan situasi seperti sekarang ini, Pak?
Ini agak berat.
Karena Donald Trump sendiri punya gaya kepemimpinan yang
Kemarin saja di saat-saat orang Afro American marah,
Ya, kemudian dituduh lagi mereka adalah orang-orang yang
Kira-kira penjahat-penjahat lah.
Saya kira kata-kata seorang presiden itu kan pasti punya dampak.
Secara luas ya.
Bahkan ada seorang kepala kepolisian.
Kalau tidak salah dari LA, dari Los Angeles.
Kalau presiden tidak ada lagi kata-kata yang baik keluar dari mulutnya.
Bayangkan seorang kepala kepolisian menyampaikan itu pada presidennya.
Nah, ini menandakan bahwa.
Pada saat-saat seperti ini.
Diharapkan adanya kepemimpinan.
Kepemimpinan yang bisa menenangkan masyarakat.
Bukan justru mengucapkan kata-kata yang kemudian lebih membakar lagi.
Jadi apa yang kita lakukan saat ini adalah.
Pada level bawah.
Kami misalnya kemarin.
Komunitas Muslim ada pertemuan.
Bagaimana kita memberikan kontribusi untuk menenangkan masyarakat.
Kemudian pada hari Kamis besok ini.
Kami di kota New York.
Akan ada pertemuan dengan wali kota New York.
Bagaimana kita menyikapi permasalahan ini.
Kalau masyarakat Muslim di sini.
Akan selalu berada di tengah-tengah untuk menenangkan saja.
Kita ingin melihat bahwa rasisme ini adalah musuh kita bersama.
Dan kita tidak membenci orang putih hanya karena warna kulitnya.
Dan kita tidak akan juga mendukung orang hitam karena warna kulitnya.
Kita akan mendukung kesetaraan.
Dan kita akan memerangi bersama rasisme dalam masyarakat itu.
Pak Samsi, ada kemudian perspektif dari publik bahwa
Dengan kondisi seperti ini.
Bisa berpotensi ke isu agama.
Apakah ini ada kondisi seperti itu yang Anda lihat?
Kalau isu agama tidak.
Saya kira tidak ada isu agama yang terlibat di sini.
Justru yang terlibat di sini adalah Risuras.
Putih dan non putih.
Dan oleh karenanya.
Kita sebagai orang-orang beragama.
Berusaha dengan pesan moral keagamaan kita.
Untuk menjembatani gap yang ada di antara komunitas ini.
Antara yang putih dan non putih.
Adalah manusia yang sama.
Memiliki kulit yang berbeda.
Tapi memiliki kemanusiaan yang sama.
Dan punya kepentingan yang sama.
Masing-masing ingin kesejahteraan.
Ingin keamanan, kedamaian.
Dan ini yang terus kita kedepankan.
Dan upaya-upaya untuk mendekati masyarakat kita.
Kami dengan pemeluk agama-agama lain di kota New York.
Dan kita melakukan koordinasi secara dekat.
Bagaimana memberikan statement yang menyejukkan.
Bukan justru membakar kemarahan orang.
Seperti yang misalnya disampaikan oleh Presiden Donald Trump kemarin.
Beberapa pemerintah lokal sebagai lemah.
Karakter seperti ini.
Dan ucapan-ucapan seperti ini.
Tidak akan meredakan masyarakat.
Justru akan menjadi.
Bara yang lebih.
Dan saat-saat bisa meletus.
Kapan-kapan ketika mendapat pemicu.
Dan oleh karenanya saya kira.
Masanya untuk kita menenangkan masyarakat.
Dan itulah tugas kami sebagai.
Bersama dengan tokoh-tokoh agama yang lain di Amerika ini.
Termasuk juga nanti untuk menekan white supremacy ini.
Supaya tidak terus berlanjut begitu ya Pak Samsi ya?
Dan itu kita anggap sebagai musuh bersama.
White supremacy ini sudah menjadi musuh bersama.
Di kalangan agama-agama yang masih sadar.
Bahwa yang namanya manusia itu adalah satu keluarga.
Adalah kekeluargaan kemanusiaan.
Atau human family.
Dan warna kulit yang ada.
Warna perbedaan agama yang ada.
Itu adalah merupakan.
Kekayaan yang harus kita hormati.
Yang harus kita jaga.
Dan kita harus membangun kebersamaan.
Dan saya kira white supremacy ini.
Betul-betul sudah menjadi ancaman dunia.
Bahkan ada yang sampai mengatakan bahwa.
Lebih berbahaya daripada ISIS itu sendiri.
Karena ISIS banyak bersifat lokal di Timur Tengah.
Tapi white supremacy ini sudah mendunia.
Dan ini lebih berbahaya daripada ISIS sendiri.
Jadi kita jadikan sebagai musuh bersama.
Terima kasih perspektifnya sudah dibagikan ke kita semua.
Warga negara Indonesia yang bermukim di New York, Amerika Serikat.
Terima kasih sudah bergabung dengan kita malam ini.